Ini, Bu, tadi.
Dari dalam ngecek biasa kamar.
Kan takutnya nanti kalau udah kecoa.
Kan waktu itu Ibu bilang suruh ngecek selalu.
Di kamar takutnya kan ada kecoa.
Masih ada kecoa?
Udah nggak ada, udah bersih, Bu.
Bersih ya? Iya. Oke, udah diberesin semua ya? Udah.
Jangan sampai ada kecoa lagi.
Masalahnya udah gak ada lagi.
Kalau itu Kiki kurang tahu, Mbak.
Apa yang kamu lihat barusan?
Kalau kamu mau kerja di sini.
Coba kamu cari yang benar deh.
Mungkin keselip di some place.
Tapi nggak ada, beneran hilang.
Aku rasa ada yang ngambil deh.
Apaan sih ada yang ngambil ya?
Yang mau ambil siapa sih orang tua?
Udah deh, mending sekarang kamu duduk makan.
Nanti saya bantu cari.
Mending kamu sarapan dulu ya.
Nanti kita cari sama-sama.
Duduk, udah sarapan dulu.
Aku mau sekolah.
Rena mau sekolah?
Mama setuju deh.
Kayaknya sudah waktunya Rena untuk sekolah.
Andin, mendingan kamu bantu Al.
Sekolah terbaik untuk Reina.
Kata teman-teman mama, itu sekolah yang bagus.
Ya udah mendingan kita ke sana aja ngecek.
Udahlah, nggak usah dipikirin aktanya.
Itu pasti keselip.
Kalau gitu siangnya aja deh nanti aku ke panti asuhan.
Ya, makan dulu.
Andin mikirin akte itu terus lagi.
Gue harus balikin ke.
Koper sebelum Andin cari lagi.
Pak Bos. Asik, aku mau sekolah.
Harus daftar dulu ya saya.
Habis itu baru langsung sekolah.
Udah semangat banget sih.
Udah gak sabar ya?
Mobil udah Uya lap sampai kinclong.
Kok mobil itu, Pak Bos?
Tumben banget, kenapa nggak ini aja sih?
Ya kenapa sih?
Ini kan mobil saya juga.
Saya mau gantian.
Ayo sayang.
Itu saya sudah cuci duluan yang itu.
Pak Bos.
Uya, kamu ambil satu map berisi akte kelahiran dan foto bayi di jok belakang mobil saya yang warna hitam.
Lalu minta ke Kiki untuk balikin ke kamar, masukin ke kopernya Bu Andin.
Dan minta ke Kiki jangan bocorin soal ini.
Waduh, ada tugas dari Pak Bos.
Mending Uya cari sekarang.
Apa sih? Ganggu orang kerja aja deh, bisa nggak pelan-pelan?
Maksud Uya manggil Ayang Kiki sebab ada tugas dari Pak Bos.
Kenapa nggak ngomong dari tadi sih?
Ya elah, ini udah ngomong dari tadi kan.
Nih, pesan Pak Bos, simpen baik-baik yang rapi di kopernya Bu Bos.
Jangan sampai ketahuan bu bos.
Udah itu aja.
Udah itu aja.
Ada masalah apa lagi sih ini?
Kok Mas Al terus-terusan gitu main rahasia-rahasiaan sama Mbak Andin?
Kan kasihan Mbak Andin.
Masa punya suami penuh misteri kayak gini?
Semoga Mbak Andin gak tahu.
Kalau amplopnya itu di sini.
Dari kamar Al.
Kalau Mas Al.
Sekarang Mbak Andin tahu.
Mungkin Bu Rosa juga nggak boleh tahu.
Ini Bu, tadi Kiki apa namanya?
Ngecek biasa kamar kan takutnya nanti.
Kalau ada kecoa.
Kan waktu itu ibu bilang suruh ngecek selalu di kamar.
Takutnya kan ada kecoa.
Masih ada kecoa?
Udah nggak ada, udah bersih, Bu.
Bersih ya? Iya. Oke, udah diberesin semua ya? Udah.
Jangan sampai ada kecoa lagi.
Silahkan Bapak, Ibu bisa dilihat-lihat dulu fasilitas sekolah kami.
Seluruh ruangan kelas difasilitasi dengan AC.
Kami juga ada halaman luas untuk kegiatan outdoornya.
Seluruh alat bermain yang aman dan edukatif.
Kita lihat-lihat dulu aja ya.
Nanti kalau misalkan anak saya tertarik.
Mungkin bisa secepatnya bisa langsung daftar.
Hati-hati Rena.
Seneng kamu ya?
Suka ya sayang sekolah di sini?
Mau sekolah di sini sayang?
Mas, apa kita daftarin aja Rena sekolah di sini?
Tolong antarkan saya ke tempat pendaftarannya.
Baik, Pak, Bu, mari ikut saya sekarang.
Ikut dulu ya.
Kita daftar dulu ya, Seng ya.
Sini, Papa gendong.
Yuk kita ke tempat daftar yuk.
Jadi Pak, Bu, Rena sudah bisa mulai masuk sekolah Senin depan ya.
Sekolahnya itu dari hari Senin sampai hari Jumat.
Waktunya itu dari jam 8 pagi sampai jam 11 siang.
Ini form pendaftarannya, silahkan diisi.
Senang.
Sudah saya isi lengkap ya.
Mau sekolah?
Sebentar.
Rena, ini seragam kamu ya.
Ini buat aku, Bu.
Bilang apa sama ibu kepala sekolah?